Setidaknya Indonesia menutup pintu kedatangan dari 11 negara.
Aturan ini tidak berlaku bagi warga negara Indonesia.
Yang dalam 14 hari terakhir melakukan perjalanan atau transit di 11 negara.
Aturan ini tidak berlaku bagi warga negara Indonesia.
Yang dalam 14 hari terakhir melakukan perjalanan atau transit di 11 negara tersebut.
Meski diizinkan masuk setelah hasil tes PCR di bandara diketahui.
Warga Indonesia yang baru tiba di Indonesia diwajibkan menjalani karantina selama 14 hari.
Di 4 hari pertama pelarangan kedatangan warga asing dari 11 negara tersebut,
Komandan Satgas COVID Bandara Soekarno-Hatta menyebut.
Belum ditemukan indikasi varian Omikron dari penumpang pesawat.
Kebetulan karena sudah tersosialisasi dengan maskapai-maskapai.
Penumpang yang dari 11 negara itu tidak ada sampai saat ini.
Sementara belum ada.
Yang positif pun belum ada.
Mudah-mudahan tidak ada.
Untuk mengantisipasi masuknya varian Omikron ke Indonesia.
Ratusan buruh yang mengatasnamakan Koperasi Tenaga Kerja Buruh Bongkar Muat Pelabuhan Tanjung Priok.
Melakukan pengetatan dan pengawasan untuk menghindari terjadinya penyebaran COVID-19 varian terbaru ini.
Pandemi ini Pak, kita terus menjaga kondusivitas pelabuhan yang utama.
Walaupun di masa-masa ini kita juga sedikit mengurang kegiatannya.
Dikarenakan dampak dari wabah pandemi COVID yang terjadi.
Para buruh juga meminta pemerintah agar rencana penerapan PPKM level 3 jelang Natal dan Tahun Baru.
Mengacu pada sektor bongkar muat pelabuhan.
Pasalnya sejumlah awak kapal yang berlabuh di Pelabuhan Tanjung Priuk.
Melakukan perjalanan dari sejumlah wilayah di luar Indonesia.
Liputan CNN Indonesia.